Bener-bener keterlaluan perempuan itu.
Baru aja aku ingetin dia untuk menebus dosanya dengan menikahi Andi.
Sekarang dia malah pergi sama Haris.
Aku harus misahin mereka secepat mungkin.
Haris bersama Riri.
Aku jadi bingung.
Apa nggak sebaiknya dibawa ke rumah sakit aja ya?
Atau mama panggilin dokter?
Gak usah, Ma.
Minum obat pasti baikan kok.
Biar aku aja yang jaga Tante.
Sebaiknya kamu pulang.
Aku minta maaf banget ya udah bikin jantung Andi kambuh lagi.
Mulai hari ini aku akan jauh-jauh dari Hadi.
Aku punya rencana untuk keluar dari Jakarta.
Supaya Andi gak usah tahu tentang kehamilan aku.
Lebih baik aku mati mah daripada aku nggak bisa ketemu Riri lagi.
Kalau sampai Andi nggak jadi nikah sama Riri.
Dan Haris punya kesempatan untuk bersatu lagi sama Riri.
Keadaan akan makin parah.
Kalau dulu bapaknya Riri bisa kabur dan lepas tanggung jawab.
Aku gak akan membiarkan Riri melepaskan tanggung jawabnya.
Dia sudah janji untuk menikah dengan Andi.
Kamu seneng ya?
Merasa bisa lepas dari kewajiban kamu untuk menikah dengan Andi?
Kamu harus tetap nikah sama Andi.
Kamu gak bisa begitu aja kabur dari dosa-dosa kamu.
Yang lari begitu aja dari dosa yang dia perbuat.
Bukannya tante yang pengen aku jauh-jauh dari Andi.
Bukannya kita nggak boleh menikah sama tante.
Setelah dipikir-pikir lagi.
Kamu tetap harus nikah sama Andi.
Itu satu-satunya jalan untuk menutupi kehamilan kamu.
Dan supaya Andi masih tetap punya semangat untuk menjalani hidupnya.
Kamu bisa bilang kalau itu anaknya Andi.
Kamu tetap harus nikah sama Andi.
Itu satu-satunya jalan untuk menutupi kehamilan kamu.
Dan supaya Andi masih tetap punya semangat untuk menjalani hidupnya.
Kamu itu gak akan nangis kalau gak ada masalah.
Cerita sama aku ada apa?
Ri.
aku antre kamu pulang aja
Ya.
Bener-bener keterlaluan perempuan itu.
Baru aja aku ingetin dia untuk menebus dosanya dengan menikahi Andi.
Sekarang dia malah pergi.
Misahin mereka secepat mungkin.
Haris bersama Riri.
Aku jadi bingung.
Siapa yang sebenarnya.
Haris atau Andi.
Mendingan tante istirahat aja.
Makan, biar gak sakit.
Kamu masih kepengen menikah?
Sama Haris kan?
Aku memang sangat mencintai Haris.
Hati Haris hanya untuk Riri.
Tante tahu sendiri.
Haris gak pernah mencintai aku.
Akan muncul kalau sering ketemu.
Kalau kamu sudah menikah sama Haris.
Dia pasti akan belajar.
Untuk mencintai kamu.
Udah jam segini belum pada datang.
Katanya mau rapat.
Oh, jadi Arman kerja di sini.
Dia tidak boleh lihat.
Saya ada di sini.
Bisa saya bicara dengan manajer di sini?
Sebentar, saya panggilin dulu, Pak.
Saya minta Arman untuk tidak bekerja lagi di sini.
Arman pemain band itu?
Saya tidak punya alasan untuk memecat Arman.
Lagi pula dia itu bekerja dengan baik di sini.
Dan pengunjung pun suka dengan penampilannya.
Apakah ini cukup alasan?
Kalau mau ada yang request lagu boleh?
Tapi jangan susah-susah ya.
Satu lagu buat kalian semua yang ada di sini.
Saya dipecat maksudnya?
Sejak kamu main band di sini.
Pelanggan kafe ini drastis menurun.
Mereka tuh gak suka dengan penampilan kamu.
Saya janji saya akan memperbaiki penampilan saya.
Saya jangan dipecat, Pak.
Saya nggak mau kafe saya bangkrut gara-gara kamu.
Hari ini juga.
Detik ini juga.
Kamu angkat kaki dari sini.
Arman pasti sudah dipecat.
Sekarang Arman tidak punya pekerjaan dan penghasilan lagi.
Dia tidak akan bisa hidup mandiri. Dengan begitu.
Do.